Penyidik Bareskrim Polri kembali menjadwalkan pemeriksaan terhadap Bahar bin Ali bin Smith.
Sebagai saksi dalam kasus ujaran kebencian terhadap Presiden Joko Widodo.
Sebelumnya, Bahar bin Ali bin Smith tidak memenuhi panggilan pemeriksaan pertama.
Di Direktorat Tindak Pidana Umum Barreskrim Polri pada Senin yang lalu.
Bahar datang pada Kamis siang, hingga kini penanganan kasus Bahar sudah naik ke tingkat penyidikan.
Dalam kasus ini, polisi telah memeriksa 11 orang saksi dan 4 ahli.
Dari hasil pemeriksaan para saksi itu, diketahui video berisi ujaran kebencian Bahar.
Yang dipermasalahkan merupakan video ceramahnya pada 8 Januari 2018.